Alia pergi ke rumahnya Julie terus melabrak dia. Alia ikhlas. Alia rela, Pa. Dan Alia bakal ngelakuin apa aja untuk Milo. Aman deh gue.
Biar mampus lu berdua.
Tapi Bapak harus tanda tangan surat pernyataan ini.
Kalau Bapak tidak akan melakukan tindak kriminal lagi.
Tapi ini belum selesai, Jo.
Kita pulang sekarang.
Saya masih ada urusan sedikit.
Bapak duluan aja ya antar bapak saya.
Jadi Pak, belum ada pihak keluarganya yang datang menjemput Milo.
Kami masih memprosesnya.
i seekor bagitah idea

Balik ke rumah Alia.
Nggak betah di rumah barunya Milo?
Papa ke sini tidak untuk membahas soal rumah, Ma.
Papa mau tanya.
Siapa yang ditahan?
Ya.
Siapa lagi kalau bukan anak kesayangannya Papa?
Apa yang sedang terjadi, Ma?
Tadi itu ada keributan besar di rumahnya Julie.
Untung aja pas aku sama Mama di sana.
Ngapain kalian ke sana?
Sekalinya kamu muncul, bikin masalah lagi di keluarga.
Papa nggak boleh bicara seperti itu dong, Pa.
Mama dan Diandra itu sedang memperjuangkan rumah tangga anak kita, Milo.
Karena selama ini Alia sebagai istri sudah dizolimin sama si Juling.
Dengan merebut Milo.
Jadi wajar kan kalau umpamanya Mama sama Diandra datang.
Melabrak dan melaporkan ke polisi.
Kalian benar-benar keterlaluan.
Ini ide siapa sih?
Kok ngeliatin Alia sih?
Di, kamu tuh hati-hati dong kalau ngomong.
Kamu tuh gak lihat ya?
Aku juga di rumah kan.
Pak, Alia tuh pasti mikir panjang untuk bertindak seperti itu, Pak.
Kalau Alia tahu tuh bakal merugikan Milo.

Alia tuh cinta banget sama suami Alia.
Tuh, sekarang kalian saling menyalahkan.
Pa, justru sekarang Alia tuh yang jadi korban.
Mana mungkin Ali lagi sakit, Ali lagi di rumah.
Terus Alia pergi ke rumahnya Juli terus melabrak dia.
Alia rela, Pa.
Dan Alia bakal ngelakuin apa aja untuk Milo.

Sekarang kalian harus.
Bertanggung jawab apa yang kalian lakukan. Gimana sih? Alia.
Jadi gini?

Mama cukup, cukup, cukup, cukup.
Papa sudah berusaha untuk sabar menghadapi Mama.
Tapi Mama tidak pernah mengerti akan perasaan Milo.
Pa, Mama melakukan ini demi kebahagiaan Milo.
Papa sadar nggak sih kalau Juli itu biang dari penderitaannya Milo?
Mama itu salah. Justru Yuli yang menderita karena kelakuan Mama.
Papa nggak rela kalau Milo ditahan, Ma.
Udah deh, Papa tenang aja.
Biar nanti aku yang ke kantor polisi buat ngurus Milo.
Udah urus dia.
Adikmu kena masalah, kenapa nggak buru-buru diurus?
Kamu baik-baik aja, sayang.
Aku nggak apa-apa kok, Mil.
Kamu gak usah khawatirin aku.

Semakin banyak cobaan menghadang kita.
Itu akan membuat kita semakin kuat.
Puas kamu membuat ayah kandung kamu seperti ini?
Ini semua karena kamu tidak pernah menuruti kata bapak lagi.